Lo ngomong apa sih?
Ngaco tau gak sih? Masih inget gak kita?
Kemarin main boneka, ada balon biru gitu.
Yuk kita main itu lagi yuk. Jadi Rena jadi kakak.
Nanti dedenya nangis lagi gitu, mau ya?
Aku tahu, Cus.
Aku mau main.
Sama bayi beneran aja.
Sama bayi beneran.
Adiknya Rena kan belum lahir.
Balon biru kan masih di perut mama.
Pasti seru deh.
Teleponin Om Baik ya.
Biar aku bisa lihat adik Keisha.
Papa pintar, susunya sampai habis. Senengnya.
Bentar, ada telepon.
Habis? Mau lagi? Oh, masih, ya udah.
Tahan ya, sebentar.
Aku mau video sama Adek Keisha.
Ini adek Keisha habis minum susu.
Baik, Kakak Rena.
Adik Keisha belum bisa ngomong.
Aku lagi kesepian nih.
Soalnya di rumah nggak ada orang.
Belum pulang.
Mama juga belum pulang, lagi adventure sama Pak Polisi.
Oma pergi sama pak polisi.
Katanya ada urusan, Om.
Jadi Oma dijemput sama pak polisi.
Kenapa Bu Rosa bisa ditangkap polisi?
Memangnya Bu Rosa ngelakuin kesalahan apa?
Apa yang terjadi?
oke kalau lupa saya ingetin ya
saya mau setuju poin disini
kami butuh kesaksian anda
karena kami tahu
anda lah orang
yang tujuh tahun lalu
melakukan pelecehan terhadap jessica
Pakai tanya mau apa? Harusnya ada.
Pakai ditanya. Atau
Oke, kalau lupa saya ingetin ya.
Saya langsung to the point.
Kejujuran Anda. Karena kami
Darah orang yang 7 tahun lalu.
Bos tahu.
Apa? Hmm?
jesse malam itu pingsan
Lihat. Kenapa? Lo ngomong apa sih? Ngaco.
Tahu gak sih? Jesse malam.
Anda pasti bohong.
Anda pukul Dennis sampai pingsan.
Sebelum Dennis melakukan apa-apa ke Jessica.
Kalau bukan Anda?
Siapa lagi pelakunya?
Percuma lu paksa gue.
Kalau gue bilang enggak ya enggak.
Terus lu mau apa?
Mau pukul gue.
Anda nantangin saya?
Percuma sama dia.
Masih mau pukul lagi?
Gue gak akan takut.
Gak akan dapat jawaban yang lo mau.
Udah.
Percuma, percuma.